Sejumlah petugas bekerja membersihkan reruntuhan bangunan pusat perbelanjaan di distrik Podil,
Kiev yang hancur akibat serangan pada Senin.
Kuatnya ledakan membuat kaca-kaca jendela di sekitarnya hancur.
Pejabat setempat mengatakan 8 orang tewas dalam serangan itu.
Seorang juru bicara militer Rusia menuduh pusat perbelanjaan itu digunakan oleh pasukan Rusia untuk menyimpan roket dan peluncur roket.
Namun klaim itu belum dapat diverifikasi.
Sementara itu, sebagian penduduk mulai kembali ke apartemen untuk melihat kerusakan di tempat tinggalnya.
Salah satunya Natasha dan Slava Chikovs.
Mereka berada di dalam gedung ketika serangan itu terjadi.
Pasca serangan, mereka terpaksa tidur di luar dan hanya kembali ke apartemen untuk menutup jendela dengan lembaran plastik dan kayu.
Di tengah penembakan yang terus berlanjut, Wali Kota Kiev, Vitali Klitschko, mengumumkan jam malam yang diperpanjang dari Senin malam hingga Rabu pagi.